Tak ada orang, kambing pun jadi.
Mungkin ini pepatah yang digunakan para tukang ojek online menjelang perayaan Hari Raya Idul Adha.
Selama pandemi COVID-19, tukang ojek online mengaku sepi penumpang.
Tapi jelang perayaan Idul Adha, mereka banyak mendapat order penumpang berupa seekor kambing.
Kambing-kambing yang dijual para pedagang ini menggunakan jasa antar ojek online untuk diantar ke tempat pembeli.
Dengan menggunakan keranjang khusus, kambing dinaikkan ke atas motor.
Lalu kambing diikat agar tak berontak di jalan.
Satu motor maksimal mampu mengangkut dua ekor kambing.
Dengan segala tujuan sesuai dengan order.
Kebetulan orderan lagi sepi, Mas.
Untuk nambah penghasilan, saya coba untuk ojek.
Pedagang kambing kurban merasa terbantu dengan keberadaan ojek online kambing.
Yang paling mudah adalah ojek online.
Daripada transportasi untuk antar jemput kambing.
Hari Raya Idul Adha tak hanya menjadi berkah bagi pedagang kambing, tetapi juga bagi tukang ojek online.